Setelah menjalani uji kelayakan dan kepatutan calon kepala BIN.
Komisaris Jenderal Budi Gunawan berjanji akan mengedepankan independensi.
Ia juga akan mengutamakan deteksi dini untuk mencegah gangguan keamanan.
Pro BIN ini menjadi visi calon kepala BIN Budi Gunawan.
Dalam uji kelayakan dan kepatutan di Komisi 1 DPR RI kemarin.
Selain ancaman terorisme, ia juga menyebut proxy war sebagai ancaman Indonesia.
Selama 10 menit, Komjen Budi Gunawan memaparkan optimalisasi Badan Intelijen Negara yang profesional.
Menurut Budi Gunawan, visi Probin berlandaskan 9 program Nawacita pemerintahan Jokowi JK.
Budi Gunawan berjanji akan mengedepankan independensi.
Sesuai dengan undang-undang bahwa BIN harus bekerja dengan mengedepankan independensi. Independensi, kemudian yang kedua fakta yang sebenarnya. Makanya aspek objektivitas ini penting, tidak berdasarkan kepentingan ataupun juga pesanan-pesanan.
Koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan di DPR saat ini.
Yuda, apa rekomendasi DPR setelah uji kelayakan dan kepatutan kemarin yang akan dibahas apa hari ini?
Ya, pada hari kemarin memang terjadi tidak terlalu banyak perdebatan, Putri.
Dan berlangsung secara tertutup di Komisi 1 DPR RI.
Dari pukul 10 waktu Indonesia Barat.
12.30. DPR sendiri terutama Komisi 3 lebih banyak meminta bahwasannya nantinya Komjen Polisi Budi Gunawan.
Akan mengoptimalkan fungsi daripada BIN sendiri.
Dan melakukan koordinasi komunikasi antar lembaga intelijen yang ada di Indonesia.
Seperti kita ketahui Putri, lembaga intelijen tidak hanya BIN sendiri.
Tapi juga TNI, Polri, dan juga pemerintah memiliki lembaga intelijen.
Dan diharapkan masing-masing bisa berkoordinasi dan melakukan komunikasi yang bersinergi satu sama lain.
Sehingga dapat melakukan kinerja yang baik.
Aksi terorisme, cybercrime, dan juga human trafficking.
Yang merupakan salah satu isu sentral yang saat ini menjadi pekerjaan rumah dari Badan Penanggulangan Teroris.
Ataupun juga baik BIN sendiri, Putri.
Dan memang persidangan ataupun rapat dengar pendapat di sidang paripurna kali ini belum berlangsung.
Kali ini DPR masih membahas mengenai rancangan undang-undang terkait Konvensi Maritim Ketenagakerjaan Indonesia.
Di mana Indonesia merupakan juga negara dengan tenaga kerja maritim terbanyak nomor 2 di dunia.
Selain Filipina. Putri.
Yuda, nanti kami akan kembali kepada Anda mengetahui perkembangan terbaru.
Tapi kami sekarang ajak Anda untuk mengikuti jalannya rapat paripurna membahas hasil uji kelayakan dan kepatutan.
Calon Kepala BIN Komjen Budi Gunawan kemarin. Kita simak.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jakarta, 8 September 2016, Pimpinan Komisi 1 DPR RI, Ketua Abdul Haris Almasari.
a satu ratus sebelas ditanda tangan
Nih.

a satu ratus sebelas ditanda tangan
Baik, terima kasih kami sampaikan pada yang terhormat.
Saudara Dr. Haji Abdul Haris Almasyari.
Yang telah menyampaikan laporan Komisi 1.
Terkait dengan hasil uji kelayakan dan kepatutan atau fit and proper test.
a satu ratus sebelas ditanda tangan
Intelijen Negara.
Untuk selanjutnya kita segera mengambil keputusan.
Bapak Ibu yang kami hormati.
Sidang Dewan yang kami hormati.
Sekarang tiba saatnya kami menanyakan.
Kepada sidang dewan yang terhormat.
Apakah laporan Komisi 1 DPR RI?
Terhadap hasil uji kelayakan dan kepatutan.
Calon Kepala Badan Intelijen Negara dapat disetujui.
Baik, terima kasih Atas persetujuannya. Pimpinan.
Kami silakan Pak Akbar Faisal.
Saya harus menyampaikan sesuatu di ruangan ini.
Tidak tentang apakah saya setuju atau tidak dengan Pak Budi Gunawan sebagai Kepala BIN.
Sebab saya sungguh-sungguh sangat setuju dengan itu.
Tapi saya mau berbicara tentang hal yang lain, Bapak.
Yang berhubungan dengan BIN pula.
Hari ini kita sedang
Kalau boleh saya sebutkan, kita sedang bertengkar tentang
Sebuah kasus yang bernama kewarganegaraan seseorang warga kita.
Yang telah memilih menjadi seorang warga negara Amerika Serikat.
Saya mendapatkan informasi dari seorang pejabat teras BIN pada saat itu bahwa.
Tak ada satupun dari pejabat negara yang kompeten meminta pertimbangan dari Kepala BIN.
Ketika akan memutuskan saudara Archandra Thahar sebagai.
Menteri pada saat itu, berikut dengan apa pun yang mengikuti di belakangnya.
Dan kemudian ternyata terbukti bahwa.
Orang hebat ini, orang cerdas ini yang pernah menjadi warga negara Indonesia.
Ternyata memang pernah memiliki warga negara Amerika.
Agar kemudian kita tahu betapa besar dampak dari apa yang keputusan beliau menjadi warga negara Amerika Serikat.
Saya ingin membacakan seorang sumpah yang diucapkan kepada pemerintah Amerika Serikat.
Pada saat akan dilantik atau dikukuhkan sebagai warga negara Amerika Serikat.
Bunyinya seperti ini.
Dengan ini saya menyatakan.
Di bawah sumpah bahwa saya benar-benar dan sepenuhnya meninggalkan.
Dan mengingkari semua kepatuhan dan kesetiaan terhadap pangeran asing.
Penguasa negara atau kedaulatan yang dulu hingga kini pernah menjadikan saya sebagai subjek atau warga.
Bahwa saya akan menyokong dan membela konstitusi dan undang-undang Amerika Serikat.
Melawan semua musuh, domestik maupun asing.
Bahwa saya akan menyandang keyakinan dan kepatuhan.
Bahwa saya akan menyandang senjata atas nama Amerika Serikat.
Manakala diperlukan oleh undang-undang.
Bahwa saya akan melakukan layanan non tempur di Angkatan Bersenjata Amerika Serikat.
Manakala diperlukan oleh undang-undang.
Bahwa saya akan melakukan kepentingan nasional di bawah arahan sipil.
Manakala diperlukan oleh undang-undang.
Dan bahwa saya akan melakukan kewajiban ini secara sukarela.
Tanpa tekanan mental apa pun atau tujuan menghindar.
Bapak Ibu sekalian, ini bernama DPR RI.
Di mana kemudian rakyat menyerahkan kepercayaannya kepada kita.
Maka tujuan utama kita adalah menjaga itu.
Saya menghormati beliau sebagai orang yang cerdas.
Tetapi keputusan pemerintah dalam hal ini Kementerian Hukum dan HAM.
Untuk memberikan kembali kewarganegaraan itu.
Dan melanggar tata aturan kita.
Di mana kalaupun dia mau kembali menjadi warga negara Indonesia.
Harus menunggu 5 tahun.
Sungguh-sungguh sebuah persoalan besar bagi kita.
Maka untuk itu pimpinan.
Dengan segala hormat saya.
Saya ingin DPR RI bersikap secara tegas soal ini.
Dan saya meminta DPR untuk mengirim surat kepada pemerintah.
Untuk membatalkan dan mempertimbangkan kembali hal-hal seperti ini.
Untuk tidak terjadi lagi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih Pak Akbar Faisal atas masukannya.
Tentunya nanti menjadi catatan kita bersama dalam kaitan di rapat paripurna ini.
Bapak Ibu sekalian.
Tentunya dalam kaitan dengan agenda kita pada siang hari ini.
Sekarang tiba saatnya kita perkenalkan.
Kami perkenalkan pada Bapak Ibu semua.
Terkait dengan calon Kepala Badan Intelijen Negara terpilih.
Yang telah ditetapkan dalam rapat paripurna hari ini.
Yaitu Saudara Komjen Polisi Dr. Andes Budi Gunawan SH MSI. Untuk kami persilakan.
Maju ke depan. Mati aja kita. Mudah-mudahan. Kurang ajar ya. Gambar-gambar suasana ini. Bapak Ibu sekalian, sidang dewan yang kami hormati. Untuk selanjutnya, persetujuan rapat paripurna DPR pada hari ini terhadap laporan pimpinan Komisi 1 akan ditindaklanjuti sesuai dengan mekanisme yang ada. Sidang dewan yang kami hormati, dengan demikian selesailah sudah acara rapat paripurna.